Sudah berakhir. Berita selengkapnya.
Kemudian nomor dua kan soal 3T, tes, treatment, dan telusur.
Sembilan surat kabar telah menemukan pesan teks tersebut yang menunjukkan bahwa dia memanfaatkan Briggs untuk menggunakan pengaruh yang tidak semestinya.